Peduli Lindungi, sebuah aplikasi yang diluncurkan pemerintah Indonesia.
Untuk memerangi dan memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Aplikasi ini sekarang dapat diunduh melalui Google Play Store Android dan Apple Store iOS.
Tiga poin utama dari aplikasi ini dapat memberikan informasi bagi penggunanya.
Yakni tracking yang dapat melihat pergerakan seseorang yang positif COVID-19 secara historis.
Kemudian tracing, yaitu mengetahui dengan siapa saja seseorang yang positif COVID-19.
Dan yang terakhir adalah fencing, yaitu memberikan batasan bagi seseorang.
Yang dalam pengawasan atau sudah positif melakukan pergerakan.
Menurut pakar IT Ruby Alamsah, meski keberadaan aplikasi ini bertujuan baik,
Tapi tidak akan efektif jika masyarakat tidak mendukung dengan menginstalnya.
Ruby juga mengatakan saat diluncurkan akhir Maret 2020.
Awalnya, aplikasi ini memiliki kelemahan karena menggunakan format application package.
Atau APK yang mudah disusupi malware.
Adapun kekurangan aplikasi Peduli Lindungi ini adalah utamanya saat peluncuran aplikasi.
Di akhir Maret 2020.
Di mana terkesan tim tersebut terburu-buru untuk menyampaikan aplikasi ini ke masyarakat.
Menginformasikan dan menyediakan aplikasi ini.
Tetapi karena terlalu terburu-buru, mereka menyiapkan aplikasinya dalam bentuk file APK.
Yang bisa diunduh dan
Sedangkan gencarnya Kominfo, BSSN, atau pihak pemerintah mana pun.
Untuk agar meningkatkan kesadaran keamanan berinternet.
Kesadaran keamanan teknologi informasi.
APK itu sebenarnya adalah bukan anjuran yang baik.
Alias tidak direkomendasikan.
Dan sangat rentan terhadap kemungkinan penyusupan malware.
Namun pernyataan berbeda diungkap Menteri Komunikasi dan Informatika.
Bahwa aplikasi yang dikembangkan putra-putri bangsa ini.
Dijamin aman dengan melindungi data pribadi.
Serta akan menghapus data pengguna saat pandemi COVID-19 dicabut.
Bahwa aplikasi ini adalah aplikasi yang aman.
Kami telah menerbitkan surat keputusan Menteri Kominfo nomor 171 tahun 2020.
Yang menetapkan bahwa.
Peduli Lindungi sebagai aplikasi untuk penyelenggaraan.
Dengan infrastruktur sistem dan aplikasi telekomunikasi.
Aplikasi ini aman.
Aplikasi ini didevelop oleh putra-putri kita sendiri.
Anak negeri kita sendiri.
Aplikasi ini telah bisa di-download di Google Play.
Dan di apps Play Store untuk iOS Apple.
Aplikasi serupa juga ditemui di beberapa negara seperti Singapura.
Yaitu aplikasi Trace Together.
Aplikasi ini menggunakan sinyal Bluetooth.
Yang dapat melacak pengguna lain dalam jarak dekat.
Jika ada salah satu pengguna yang terinfeksi COVID-19,
Mereka akan ditanya informasi orang-orang yang pernah melakukan kontak.
Yang hanya dapat diakses.
Hanya melalui ponsel yang sudah bertukar ID.
Sehingga pengguna tersebut dapat mengetahui.
Dan melakukan pencegahan dini.
Masih menurut Ruby Alamsah,
Sebenarnya, aplikasi Peduli Lindungi dan Trace Together dari Singapura.
Adalah aplikasi yang sama karena menggunakan source code.
Dari Trace Together yang sudah dibuka oleh pemerintah Singapura.
Untuk negara mana pun, termasuk Indonesia. Raff Raff Kahfi,